Tapi ayah, kita baru saja kembali ke London.
Sayang, apa kau lebih suka tinggal dengan ayah saat tanah air membutuhkan kita?
Saat tugas memanggil, kita bergerak, kita berbaris.
Itu putri kecil ayah. Kita sampai.
Ah, Kapten Kru ya, kau terlambat.
Sekarang, mari kita mulai wawancaranya.
Oh, aku tidak pernah menyangka akan ada wawancara.
Aku pikir aku datang ke sini untuk membayar biayanya. Ini.
Tapi tolong.
Wawancarai dia jika perlu.
Itu sangat murah hati.
Tidak perlu ada wawancara.
Aku akan memastikan dia sudah tenang.
Mari bergabung dengan kami untuk minum teh.
Ini adalah kamarmu. Apa kau suka?
Iya, terima kasih banyak Nona Micheline.
Tata krama yang bagus. Silahkan beristirahat.
Aku tidak merasa begitu berani, sayang.
Apa kau bisa membagi sedikit keberanianmu dengan ayah?
Iya, Ayah. Ayah sudah merasa baik, kan?
Ya, terima kasih.
Nanti lambaikan tangan di jendela ya.
Jadi, Kapten Kru meninggalkan putri kecilnya dan pergi berperang.
Nona Rose ada di sini, dia akan membantumu.
Halo Nona, apa ada yang bisa kulakukan untukmu?
Beraninya kau masuk tanpa mengetuk.
Tidak apa-apa, pintunya memang terbuka. Siapa namamu?
Aku sarankan kau tidak bergaul dengan pelayan.
Becky, kau suka mainanku?
Itu sangat cantik, Nona.
Maka kau bisa datang ke sini dan bermain. Kita bisa bermain rumah bersama.
Aku ingin kalian semua menulis esai dengan topik.
Mari kita lihat seberapa baik kalian.
Tinggal 5 menit lagi.
Oh, lihat yang aku lakukan.
Itu bukan kau, itu Lavinia. Katakan padanya.
Aku minta maaf atas kecerobohanku, Tuan.
Tapi aku bisa menyampaikan esaiku dengan lisan jika kau mau.
Ayahku berkata, mimpi bukanlah apa yang datang saat kita tidur.
Mimpi yang nyata adalah yang ingin kita tetap terjaga dan menjadi apa yang hati kita inginkan.
Dan hatiku, hatiku berharap bisa punya sekantong senyuman dan tawa yang tiada akhir.
Yang bisa kuberikan kepada siapa pun di dunia ini yang membutuhkannya.
Aku bermimpi bisa mengirimkan senyuman saat ini juga kepada ayahku yang jauh di sana.
Indah sekali, Sarah. Lavinia.
aku juga berharap
Belajar darinya.
Berteman.
Hai.
aku juga berharap
Ini waktu.
dan engkau dapat mengajar pun
Berkuda.
yuk kita pergi
Ada masalah apa?
Sepertinya dia tidak sehat.
Oh, apa ada yang bisa aku bantu?
Mungkin kau bisa datang dan menepuknya dengan penuh kasih seperti ini.
Itu mungkin bisa menghiburnya.
Kita perlu dokter dan selimut.
Oh, panggil dokter.
Aku ambilkan selimutnya.
Sarah mengeluarkan selimut favoritnya untuk Daisy, si kuda betina.
Dan tinggal di istal sepanjang malam, menghibur hewan malang dan sakit itu.
Sudah, sudah, dia baik-baik saja sekarang.
Dan kau, Nona muda, banyak hubungannya dengan hal itu.
Kita terkadang lupa betapa hewan juga membutuhkan cinta.
Kerja bagus, dokter.
Kerja bagus juga untukmu.
Jadi kau bermalam di istal?
Betapa tidak bermartabatnya.
Ayahmu telah mengirim surat padamu dan padaku memintaku untuk merayakan ulang tahunmu.
Ayahmu akan mengirimkan uangnya setelah dia sampai di Mafeking.
Oh, surat ayahku.
Berhentilah berteriak seperti hooligan.
Bawa dia masuk.
Selamat.
selamat ulang tahun sayang
selamat ulang tahun sayang
selamat ulang tahun sayang
selamat ulang tahun sayang
Ampun.
Selamat ulang tahun, sayang.
Aku punya sesuatu untuk kalian.
Becky, yang satu ini untukmu.
Ini pertama kalinya seseorang memberiku hadiah.
Terima kasih ya.
Aku memilih ini untukmu.
Oh.
Oh, Becky, ini indah sekali.
Bolehkah aku bermain dengannya?
Oh, tentu.
oh tentu saja
Ayah.
oh tentu saja
dia pergi sendirian untuk menyelamatkan batalionnya
Dia pergi sendirian untuk menyelamatkan batalionnya.
Tapi dia belum membayar biaya putrinya.
Nona Miss Lane.
Tapi ini.
Ini mengejutkan.
nona rose kau harus memberitahu sarah
Nona Rose, kau harus memberitahu Sarah.
Ini hari ulang tahunnya.
Aku tidak punya waktu untuk anak.
aku tidak punya waktu untuk anak manja
Jika tidak kau beritahu, akan kulakukan.

Sarah, ayahmu pergi ke garis musuh.

Oh, tapi ayahku seorang pemberani.
Dia pasti mampu mengalahkan mereka.
Aku tahu itu. Aku tahu. Aku tahu.
Aku tahu. Aku juga percaya.
Sudahkah kau memberitahunya? Iya.
Sarah, kau tidak bisa lagi berada di ruangan ini.
Kami telah menghabiskan.
Banyak uang untuk ulang tahunmu.
Kau berhutang pada kami.
Jadi kami harus menyimpan barang-barangmu untuk membayarnya.
jadi kami harus menyimpan barang barangmu untuk membayarnya
Celin, bersyukurlah karena aku tidak mengusirmu.
Nona Rose, ambil cuti beberapa hari mulai sekarang.
Sarah, ikut denganku.
Kau akan tinggal di sini sekarang.
Kau akan membantu di dapur.
Dan kau tidak perlu belajar lagi.
Jadi, Sarah bekerja keras.
Banyak pekerjaan yang harus dilakukan.
Dasar konyol, tidak ada makan siang untukmu hari ini.
Kau ambil saja makan siangku.
Bukankah kau seharusnya membungkuk dan hormat?
Oh, selamat pagi, Nona.
Kau menumpahkan jusnya.
Aku harus mengadu pada juru masak.
Kalau begitu, izinkan aku membuat keluhanmu bermanfaat.
Nona, kau baik-baik saja.
Aku tidak apa-apa. Aku membawakanmu ini.
Tahukah kau, anggap saja kita semua sedang minum teh.
Dan ada kue, puding, limun, dan juga roti gulung panas.

saya juga bisa mencari makanan

Nona Rose, kau kembali.
Kau dibiarkan tinggal di sini.
Oh, inilah istanaku di mana aku adalah putrinya.
Inilah singgasanaku dan di sinilah aku bersenang-senang membayangkan.
Ini adalah istana yang hangat, halus, lembut, tempat tidur indah.
Penuh dengan boneka dan boneka favorit.
kau bahkan tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
kau tidak punya perangkat
Iya, itu hal tersulit untuk dibayangkan.
Namun saat aku mencurahkan hati dan pikiranku untuk melihat nyala api kuning dan jingga.
Menari di atas kayu, aku tidak menyadarinya saat aku tertidur.
Ada pasukan tentara lain yang datang dari Mafeking.
Oh, apa menurutmu Tuan ayahku ada di sana?
Dia sedang berperang di Mafeking.
Tolong bisakah kau membawaku ke sana?
Aku tahu dia ada di sana.
Sepertinya anak itu sudah gila.
Jika ayahmu baik-baik saja, dia akan memberitahu kita.
Bagaimana kalau dia terluka dan dia tidak bisa?
Oh, aku harus pergi.
Aku akan pergi.
Kita.
Tidak bisa merawatnya di sini.
Ke mana perginya anak itu?
Permisi, Tuan. Ayahku pasti ada di sana.
Apa kau sendirian?
Kembali ke sini! Sarah! Sarah!
Pak supir, tunggu dulu.
Lepaskan aku, biarkan aku pergi.
Iya, ikutlah denganku.
Sarah. Oh, putri kecil ayah, Sarah.
Dan kehidupan Sarah menjadi bahagia lagi.
Sarah tidak pernah membiarkan dirinya menjadi sedih dan tidak berdaya, bukan?
Itu semua karena dia menggunakan jiwa manusia sejati.
Yang tahu bagaimana menjadi berani.
Dan bagaimana menjadi baik. Semuanya pada.
Saat yang sama.
Aku.